Jadi aku mohon Kak, tolong balikin kalung aku, Kak. Heh! Siapa sih lo? Berani banget merintah-merintah gue.
Semakin lo minta kalung ini dari gue, semakin gue gak mau kasih kalung ini ke lo.
Kak, tolong dong, Kak. Tapi Kak Mesya, aku mohon, Kak, tolong balikin kalung aku, Kak. Iya, Kak, tolong, Kak.
Mesya balikin kalung aku, Kak. Kak Mesya balikin dua-duanya, Kak. Tolong, Kak, saya mohon.
Amira? Nggak apa-apa kok, Bu. Ya aneh aja baru ketemu sama sahabat baiknya ayah.
Sekarang kan kamu sudah pulang, Ibu siapin makan ya. Kamu temenin Om Wisnu ya.
Om tahu nggak sih, Om?
Ayah tuh selalu cerita soal
Di sini sumpek.
Mau cari angin.
Biar saya bantu, Om.
Om, biar saya.
Izinin saya buat bantu Om.
Lihat, Om.
Om buat jalan aja susah.
Berjalan tanpa alat bantu saja kamu nggak bisa.
Biar saya bantu.
dasar manusia menjauh perasaan
Dasar manusia nggak tahu perasaan.
Kenapa?
Ada apa ini ribut-ribut?
Amira, tangan kamu kenapa?
Cuma luka kecil.
Barusan ibu dengar ada ribut-ribut.
Ada apa sebenarnya?
Ada salah paham sedikit antara.
Amira sama Om Wisnu, Bu.
Ya cuma ini salah Amira.
Amira udah nyinggung perasaannya Om Wisnu.
Saya benar-benar minta maaf, Om.
Kalau Om merasa tersinggung atas kata-kata saya tadi.
Cuma saya sama sekali nggak bermaksud buat kayak gitu, Om.
Saya benar-benar minta maaf.
Dia pasti cuma pura-pura baik.
Pura-pura merasa bersalah.
Sama seperti ayahnya.
Yang selalu bermuka dua.
Dan berlagak suci di depan Aida dan semua orang lain.
Panas badannya emang tinggi banget ya.
Tapi terus saya kompres kok, Den.
Seperti pesan Aden.
Tapi sekarang udah nggak begitu panas kan?
Dia belum sadar juga, Bu? Udah agak mendingan sih, Den. Cuman
Tadi waktu saya kompres sempat bersuara terus ngigo-ngigo gitu, Den.
udah gak begitu panas kan
Mama cariin kamu.
Ke mana-mana dari tadi. Nggak taunya.
Kamu di sini pakai ngurusin orang ini lagi.
Kenapa, Ma? Mama gak suka? Emang dia ganggu Mama?
Enggak kan? Gini, Ma, mulai sekarang.
Wiki.
Mama baru saja menjalin kontrak kerjasama dengan salah satu pengusaha yang sangat terkenal.
Dan Mama mengundang mereka dan keluarga untuk menginap di villa kita.
Mudah-mudahan segala sesuatu bisa berjalan lancar.
Enggak, aku nggak mau, Ma.
Mama aja yang pergi.
Karena aku nggak mau ikut terlibat dalam bisnis mama.
Kamu kok jadi begini sih?
Kamu gak suka berurusan dengan Mama.
Tapi ingat, ini juga untuk kepentingan kamu.
Dan satu lagi, Ki.
Kamu juga harus ingat, kamu adalah satu-satunya calon penerus bisnis Mama.
Enggak, Ma. Aku nggak tertarik.
Kan aku udah bilang, aku nggak mau ikut campur urusan bisnis mama.
Ma, mama gak usah marah-marah deh, Ma.
Mama ganggu dia, Ma.
Ya udah, kalau begitu besok Mama akan panggil pegawai Mama untuk membawa bapak ini ke puncak.
Maksud mama apa sih, Ma?
Mama nggak suka ada
Orang asing tinggal di rumah kita.
Dan besok Mama akan suruh pegawai Mama untuk bawa dia sekalian dia tinggal di Sukabumi di villa kita.
Oh, jadi mama mau buang dia?
Kalau gitu aku harus ikut, Ma.
Karena aku nggak mau dia kenapa-napa.
Itu dia Zahira.
Aku harus tanya dari mana Zahira dapetin kalung ini.
Ada apa, Mira?
Kalau kamu masih mau menuduh papa aku sebagai pembunuh ayah kamu.
Maaf, aku nggak punya waktu.
Aku pengen nanyain kamu soal sesuatu.
Itu.

di tempat terakhir kita ketemu
di makam ayah aku
Sebenarnya aku pengen nanya sesuatu soal kalung itu.
Di mana kamu dapetin kalung itu?
Kenapa kamu tanya seperti itu?
Gini, soalnya aku juga punya kalung yang sama seperti itu.
Jadi itu kalung kamu, Amira?
Emang sama persis ya, tapi warnanya aja yang beda.
Gue gak akan balikin kalung ini ke lo dan juga ke dia.
Kenapa ya kalian berdua punya kalung yang sama persis?
Kalung-kalung itu nggak ada hubungannya dengan kakak.
Dan tidak berarti untuk kakak.
Tapi kalung-kalung itu sangat berarti buat aku dan juga Amira.
Jadi aku mohon.
Berani banget merintah-merintah gue.
Semakin lo minta kalung ini dari gue,
Semakin gue gak mau kasih kalung ini ke lo.
Kak Mesya balikin kalung aku, Kak.
Kak Mirza balikin dua-duanya, Kak.
Kalian berdua tuh bener-bener udah ngerusak mood gue banget ya.
Dan salah satu cara supaya mood gue balik lagi.
Adalah dengan membuang salah satu.
Kak Mesya, jangan, Kak.
Jangan bawa kalung aku.
Jadi menurut lo,
Gue sebaiknya buang kalung gembel ini aja.
Yang itu juga jangan, Kak.
Yang ini jangan, yang ini jangan.
Bener-bener pilihan yang sulit banget ya.
Jadi seharusnya gue buang yang mana?
Sama-sama jelek juga, kan?
tak berhutang di kemungkinan bayi juga c unlike